Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang. Putri usus goreng, kok masih ngambek sih sama aku? Mungkin harusnya kan aku yang ngambek. Jelas-jelas kamu bilang kamu sayang sama Rizky. Aku gak suka kamu nuduh kayak gitu. Loh, kok nuduh sih? Kan kamu sendiri yang bilang kamu sayang sama Rizky. Ya meskipun habis itu kamu bilang
Kamu sayang sama Citra, tapi tetap aja kan harusnya aku yang marah.
Jadi kamu cemburu gitu?
Ya jelas lah itu mengganggu Putri Usus Goreng.
Oke, kamu mikir itu yang terbaik untuk kamu.
Tapi kan belum tentu terbaik buat mama.
Mama gak mau ditinggalin kamu sendirian di sini.
Tapi aku udah.
Gak nyaman di sini, Ma.
Ya, Mama tahu.
Kamu marah kan sama mama?
Karena mama masih kerja sama.
Sama papanya pangeran.
Mama serba salah posisinya.
Kamu harus ngertiin itu.
Bukan soal itu, Ma.
Kalau bukan soal pekerjaan mama, jadi.
Apa mungkin ada hubungannya sama Putri?
Gue gak mungkin cerita ke mama.
Soal semua masalah yang bikin gue pengen pergi dari sini.
Semua itu karena.
Aku gak mau Naomi datang lagi di hidupku, Ma.
Oh, jadi karena itu ya.
Kenapa nggak lebih baik kamu cari cara lain selain kamu pergi ke London?
Gak ada, Ma.
Gak ada cara lain.
Aku udah daftar kuliah di sana, Ma.
Rizky tuh.
aku udah nangis
aku udah nangis
aku udah nangis
aku udah nangis
habis itu gue tunggu
kita kan belum selesai ngomong
Aku mau angkat telepon dari Putri.
Apa benar yang diomongin sama Citra?
Citra, lo mau ngelanjutin kuliah di London?
Sebentar lagi gue bakal berangkat ke sana.
Kok lo aneh banget sih, Ki?
Kenapa tiba-tiba mau pindah ke sana?
Jadi Kulkas mau pergi dari sini dan ngelanjutin kuliahnya di London.
Gue harus kelihatan gak sadar kalau pangeran ada di sini.
Jangan sampai pangeran curiga ke gue.
Ki, apa ini semua ada hubungannya sama
Jawab dong pertanyaan gue.
Gak salah lagi.
Pasti si kulkas mau ngindarin Naomi.
Gue tau banget gimana ancurnya perasaan kulkas ke Naomi.
Setelah Naomi selingkuhin dia.
Gue mau lanjutin kuliah di London karena gue pengen suasana baru aja, Put.
Cuma karena mau cari suasana baru.
Ngindarin gue atau siapa gitu.
Kenapa Putri ngomong kalau gue lagi menghindar dari yang lain?
Apa Putri tahu kalau gue lagi coba menghindar dari Naomi?
Gue gak ngehindar dari lo sama sekali, Put.
Sampai kapan pun gue bakal tetap nganggap lo jadi.
Kayaknya lo harus pikirin lagi deh, Ki.
Mungkin lo ngambil keputusan ini waktu lo lagi emosi.
Put, gue udah pikirin semuanya.
Dan ini udah jadi keputusan gue.
Ki, kan lo pernah janji.
Lo bakal ngelindungin gue dari siapa pun yang akan nyakitin gue.
Lo mau kan?
Urungin niat lo buat pergi demi nepatin janji lo ke gue.
Lo itu adalah sahabat terbaik yang gue sama Citra punya.
Masa iya sih lo tega ninggalin kita berdua?
Lagian, lo pikir dengan lo pergi, semua masalah lo bakal bisa selesai gitu.
Udah, lo gak usah jawab sekarang.
Pokoknya lo pikirin dulu omongan gue tadi.
Kamu kenapa ngomong gitu ke Rizky?
Kamu sayang sama dia?
Kamu mau dia tambah baper?
Lagian kan aku bilang itu sayang sebagai sahabat.
Aku juga tadi bilang kok Citra sayang juga sama dia.
Bentar ya, Putri Usus Goreng.
Kamu kok gak kaget ada aku di sini?
Dan kamu kenapa kayak biasa-biasa aja?
Kamu kan tahu aku denger pembicaraan kamu sama Rizky tadi.
Tapi seolah-olah kayak kamu udah tahu.
Putri usus goreng.
Tak.
Kenapa sih bawa mobilnya gak enak banget?
Gue tuh buru-buru harus cepet sampai rumah lu.
Kenapa harus buru-buru sih?
Orang biasanya juga melipir dulu.
Kok nggak bisa sih?
Abis ini lo ada planning buat ketemu orang lain, gitu?
Pacar, pacar.
Kalau gue ini sekarang lagi tahap dalam.
Ya tapi gak perlu ngebut-ngebut kayak gini juga sih, Ta.
Gue bilang kenapa kita berdua itu.
Sekarang mending lo pelanin tuh mobil.
Biar kita berdua gak kenapa-napa.
Semoga aja bokapnya Citra mau ngerti penjelasan dari anaknya sendiri.
Kalau nggak ngerti juga bakalan kelar nih kisah cinta gue sama Citra.
Asli deh, beneran berat banget ternyata pacaran itu ya.
Gak ada kok.
Udah, gak usah bohong sama gue.
Orang kelihatan banget tuh lagi beban pikiran gitu.
Tuh kan, sampai ngela nafas gitu.
Ada apa sih?
Ya gue cuma takut aja kalau sampai bokap lu tuh gak ngizinin lagi.
Kalau lu tuh deket lagi sama gue.
Ya walaupun gue juga gak takut kehilangan lo.
Tunggu dulu napa? Gue tuh belum selesai ngomong.
Ya gue tuh emang gak takut kehilangan lo.
Tapi gue tuh takut kalau sampai cinta lo tuh hilang buat gue.
Gue harus.
Cara supaya Rizky.
Kok masih ngambek sih?
Sama aku.
kamu ada ingat
Aku gak suka kamu nuduh kayak gitu.
Kok nuduh sih?
Tapi tetap aja kan harusnya aku yang marah.
Jadi kamu cemburu gitu?
Ya jelas lah itu mengganggu, Putri Usus Goreng.
Kan kita semua tahu manusia kulkas punya perasaan sama kamu.
Ya kalau kamu komplainnya sebelum kita resmi pacaran sih aku terima.
Oh, terus maksudnya apa?
Sekarang kita udah pacaran, aku gak boleh gitu khawatir dan cemburu sama kamu.
Bukan gitu batu bata.
Tapi kan kamu tahu sendiri kalau perasaan aku ke Rizky itu cuman sayang sebatas sahabat aja.
Kalau kamu komplain artinya kamu gak percaya sama aku.
Bukan aku gak percaya sama kamu, Putri Usus Goreng.
Cuman ya rizkinya itu loh, kan kamu tahu sendiri.
Aku minta maaf deh kalau kamu sebel.
Ih, itu kenapa pipinya?
Oke ikan, senyum dong.
Gue seneng banget Putri Usus Goreng bisa ketawa lagi.
Apalagi setelah kejadian semalam.
Gue gak akan biarin dia sedih.
Apalagi disakitin oleh siapa pun.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.